Tak sekedar menjadi alat transportasi, bersepeda kerap dilakukan masyarakat sebagai cara untuk berolahraga hingga hobi.
Bersepeda belakangan menjadi tren masyarakat di tengah masa pandemi.
Menjamurnya bersepeda memberikan peluang usaha bagi sebagian masyarakat.
Gia salah satunya. Laki-laki 36 tahun ini menjual tutup pentil ban unik yang ia namai Tuptil Uwu.
Beragam desain dan bentuk tutup pentil Gia buat sendiri di workshopnya di kawasan Tanah Sareal Bogor.
Semuanya mirip dengan karakter film terkenal seperti Star Wars, The Simpsons, Toy Story, Ultraman, Mario Bros, SpongeBob, Marvel, Ninja Turtle, Sesame Street, hingga One Piece.
Gia membuat tutup pentil ban berdasarkan pilihan karakter, ukuran produk, hingga jari-jari sepeda.
Ada dua aksesori tutup pentil yang diproduksi.
Ukuran kepala kecil atau presta, dan ukuran kepala besar atau shredder.
Bahan yang digunakan yaitu mainan karakter, tutup pentil, tang potong, bor, dan lem.
Bagian kepala mainan dilubangi hingga rapi, lalu dilem dengan tutup pentil.
Dalam sebulan, Gia berhasil menjual tutup panty.
Ban produksi hingga 50 pasang melalui reseller bengkel sepeda, marketplace, juga media sosial.
Penjualan produk pengusaha asal Bandung ini juga telah merambah pasar luar negeri.
Kayak Jakarta, Bogor, Malang, terus sampai ke Singapura sama Filipina.
Cuannya lumayan ya, sempet paling gede tuh omsetnya di 14 atau 15 juta.
Kurang lebih tahun kemarin tuh pas lagi demam sepeda.
Tutup pentil ban karakter ini dijual dengan harga 120.000 per pasang.
Aksesoris ini disukai pesepeda karena keunikannya.
Karena lebih culture lebih berwarna, terus kan lebih menarik.
Jadi kalau disenderin atau dipakai pedok, jadi dia lebih kelihatan menarik dan jadi favorit jadi anak-anak dilihatnya enak.
Selain membuat tampilan
Sepeda berbeda, tutup pentil ban ini juga untuk menjaga tekanan angin ban, menghindari kotoran masuk.
Selain itu, tutup penting menjaga agar pentil ban tidak korosi sesuai dengan fungsi utama tutup pentil ban.
Indrayani Laksmi, Arief Yunan, Bogor, Jawa Barat.